Tertangkapnya Menteri KKP yang sekaligus politisi Partai Gerindra Edi Prabowo.
Dinilai memberikan dampak negatif bagi citra Partai Besutan Prabowo Subianto.
Gerindra lewat Sekjen Ahmad Muzani sudah menyampaikan permohonan maaf dan menyerahkan kepada proses hukum.
Namun di luar proses hukum, siapa yang menggantikan Edi Prabowo sebagai Menteri Kelautan menjadi perbincangan.
Sejauh mana implikasi politik bagi Gerindra pasca tertangkapnya Edi Prabowo?
Siapa yang nantinya akan menggantikan posisi Menteri KKP?
Kita akan coba ulas pada malam hari ini dinamika politik pasca KPK menangkap politisi Partai Gerindra.
Sudah ada Bang M. Kodari, Direktur Eksekutif dari Indobarometer.
Selamat malam Bang Kodari, apa kabar Bang?
Selamat malam, Reinhard.
Ya, kami juga sebelumnya sudah terkonfirmasi sebenarnya dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra,
Ferry Juliantono yang sudah confirm untuk bergabung dalam diskusi.
Namun sayangnya menjelang program ini tayang kemudian tidak ada kabar dari Bung Ferry Juliantono.
Ott kan?
Mudah-mudahan bukan ya Bang Kodari.
Jadi show must go on dengan Bang Kodari ini.
Seberapa dalam, sejauh mana kemudian ini berimplikasi terhadap Partai Gerindra?
Baik sebagai citra Partai Gerindra,
Politik Gerindra atau mungkin juga Prabowo Subianto pasca tertangkapnya Edi Prabowo?
Ya, saya kira ini merupakan suatu pukulan berat ya sesungguhnya bagi Pak Prabowo pribadi.
Karena kita tahu bahwa ada hubungan sejarah yang panjang dan dalam antara Prabowo Subianto dengan Edi Prabowo.
Jadi saya kira kenapa Edi Prabowo ini kemudian yang dipromosikan untuk menjadi menteri.
Dalam pengalaman pertama Partai Gerindra bergabung dalam pemerintahan adalah karena pengalaman dan kepercayaan Prabowo Subianto yang begitu besar kepada EP ya.
Sudah mendampinginya begitu lama dan begitu personal.
Jadi saya kira pukulannya ini lebih kepada pukulan yang bersifat pribadi atau personal bagi Pak Prabowo.
Dan sebetulnya kalau bicara secara politik, menurut hemat saya.
Pukulan pukulan atau dampaknya kepada popularitas itu sebetulnya masih akan terbatas ya.
Pertama karena pemilunya sendiri masih sangat lama, yaitu masih 3 tahun setengah.
Dan dalam periode itu bisa terjadi berbagai macam peristiwa dan kasus-kasus yang kemudian akan menutupi masalah ini.
Bahkan kita nggak usah jauh-jauh setelah kasus Edi Prabowo ini, kemudian sehari setelahnya KPK juga muncul dengan berita lain.
Ditangkapnya wali kota Cimahi begitu yang kebetulan datang dari partai yang lain.
Itu sendiri sudah membagi atau membelah perhatian masyarakat kepada Partai Gerindra.
Yang kedua, yang tertangkap kali ini adalah salah satu pimpinan teras, tetapi bukan ketua umumnya misalnya.
Dan pengalaman kita selama ini pukulan paling keras itu akan terjadi kalau yang kena adalah kepalanya.
Jadi misalnya Partai Demokrat ada Anas Urbaningrum, ada Andi Malarangeng, orang-orang yang sangat dikenal oleh publik begitu.
Atau P3 Romahur Muzi misalnya ya, atau PKS juga ya Bang Kodari. Betul, betul.
Betul, betul. Jadi kalau kepalanya yang kena itu ibarat ular kena getok kepalanya ya mati.
Nah, kalau ini mungkin ya bagian badan sehingga kemudian terluka tetapi tidak KO gitu.
Tapi persepsi publik bagaimana?
Bang Kodari terhadap Partai Gerindra?
Ini kan selama ini ada di luar pemerintahan, pertama kali masuk, kemudian justru langsung terkena tangkap KPK.
Persepsi publik ini seperti apa kemudian nanti Bang melihat Partai Gerindra?
Ya, tentunya citra Partai Gerindra tidak akan sebaik seperti sebelumnya ya.
Memang Partai Gerindra bukan PKS yang pada tahun 99 atau tahun 2004 misalnya.
Mengalami suatu fase di mana dia membangun image sebagai partai yang betul betul sangat bersih.
Sehingga kemudian ketika terjadi kasus seperti Lutfi Hasan itu penderitaannya itu atau dampaknya itu luar biasa.
Tetapi sebagai partai baru yang pengalaman pertama di pemerintahan dan selama ini relatif belum punya noda pada level nasional.
Saya kira pasti ini sedikit banyak mengurangi citra baik dari Partai Gerindra.
Dan karena itulah kemudian Partai Gerindra memang harus sangat bersungguh-sungguh menurut saya memikirkan siapa penggantinya Edi Prabowo.
Jadi noda yang ditinggalkan oleh Edi Prabowo itu harus bisa dihapus oleh sinar terang ya, terang benderang dari sang penggantinya nanti begitu.
Karena itu siapa penggantinya itu menurut saya tidak boleh disepelekan karena ya pertama bagaimana secara pribadi.
Ya, penyesalan atau kekecewaan.
Pak Prabowo Subianto itu bisa hilang, kemudian juga image partai menjadi lebih bagus dan.
Dan satu lagi tentunya adalah karena yang mengajak Gerindra masuk ke dalam pemerintahan adalah presiden.
Maka bagaimana presiden ini yang sudah mengajak bergabung ini juga ya diberikan apa ya, diberikan penghapus, diberikan kompensasi dalam tanda kutip.
Begitu bahwa yang menggantikan nanti akan punya.
Prestasi dan image jauh lebih baik dibandingkan dengan Edi Prabowo.
Ya, nanti kita bahas lebih spesifik, Bang Kodari, soal pengganti, kemudian desas-desus harus ini momentum reshuffle dan lain sebagainya.
Sebelum ke sana coba kita dengar lagi pernyataan dari Pak Ahmad Muzani, Sekjen Partai Gerindra.
Yang menyatakan bahwa Edi Prabowo juga sudah mengundurkan diri dari partai dan juga sebagai Menteri KK.

Kami Dewan Pimpinan Pusat Partai Gerindra.

Telah menerima surat pengunduran diri Saudara Edi Prabowo.
Dan sekarang ini surat tersebut sedang kami teruskan kepada Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Oke, tadi sudah jelas ya Bang Kodari bahwa sudah mundur, tinggal kemudian diproses ke Dewan Pembina, ya ini Pak Prabowo Subianto.
Tapi kalau secara politik mungkin tadi Bang Kodari menyebut tidak begitu berdampak besar.
Karena juga politik masih pemilu masih sekitar 3 tahun lagi, masih banyak dinamika lagi.
Yang jelas di depan mata ini adalah pilkada.
Bang Kodari. Apakah ini kemudian bisa menjadi batu sandungan bagi para kader Partai Gerindra di pilkada?
Ketika sekitar satu minggu lebih jelang hari H Pilkada justru sosok sentral, termasuk sosok sentral lah ya Pak Edi Prabowo ini.
Karena wakil ketua umum dan juga menteri ditangkap oleh KPK.
Kalau pengalaman saya berurusan dengan masalah pilkada, pilkada itu bersifat sangat lokal dan sangat individual.
Jadi yang membuat masyarakat memilih atau tidak memilih calon tertentu dalam hal ini.

Gerindra atau yang dicalonkan oleh Partai Gerindra adalah daya tarik dari kandidat itu sendiri dibandingkan dengan kandidat kandidat yang lain.
Jadi ya di sisi yang lain juga masyarakat tentunya menyadari bahwa problem dari seorang Edi Prabowo ini adalah problem dia pribadi gitu loh.
Bukan problem kandidat Gerindra di pilkada, katakanlah misalnya di Sulawesi Utara misalnya.
Atau di Medan misalnya begitu.
Jadi menurut saya itu dua hal yang terpisah ya, antara pilkada, peluang kemenangan calon Partai Gerindra di pilkada.
Dengan kasus di tingkat nasional dalam hal ini Edi Prabowo.
Kalaupun misalnya ada kaitannya lebih kepada soal pemilu legislatif ya, karena apa? Karena ya pimpinan partai di tingkat pusat itu biasanya berpengaruh kepada pilihan dalam pemilu legislatif yang notabene adalah memilih partai politik.
Selain memilih calon legislatif.
Tetapi kalau kita bicara pilkada itu tidak memilih partai, tidak mencoblos lambang partai, tapi kita mencoblos wajah dan nama dari calon.
Oke, Bang, tapi dari kacamata Anda melihat dinamika sejak Menteri Edi ditangkap, kemudian ada permohonan maaf langsung ya dari Pak Edi Prabowo, kita belum dengar ada pernyataan dari Pak Prabowo Subianto sebetulnya.
Lalu ada pernyataan dari Pak Ahmad Muzani.
Kemarin menyatakan minta maaf juga. Apa sih yang Anda baca ini, Bang Kodari, dari beberapa hari belakangan ini mungkin secara politik dan juga bagi Partai Gerindra?
Ya, pertama tentu Partai Gerindra mencoba mencerna ya dinamika yang terjadi dan mereka sendiri juga mencoba memahami apa yang sesungguhnya menjadi masalah begitu.
Yang kedua ya saya menduga memang Pak Prabowo ini terpukul secara pribadi karena saya pernah membaca.
Pernyataan atau video di mana Pak Prabowo menceritakan pengalaman pengalaman pribadi dengan Edi Prabowo yang sangat personal ya, peran-peran yang dimainkan begitu.
Dan betapa bangganya seorang Prabowo Subianto melihat Edi Prabowo, anak didiknya, anak asuhnya, itu sama-sama menduduki kursi yang terhormat sebagai menteri begitu.
Jadi betul-betul ini hubungan antara.
Guru dengan murid bahkan jangan-jangan sudah mencapai tataran seorang ayah dengan seorang anak, katakanlah begitu.
Dan kita bisa membayangkan betapa kecewanya seorang guru dan sekaligus seorang ayah melihat anak didiknya, anaknya melakukan sebuah tindakan yang kemudian bukan hanya menyebabkan prestasi itu gagal, tetapi juga meninggalkan coretan yang besar di partai yang mereka bangun bersama-sama.
Jadi saya kira ini momentum kedukaan yang dalam bagi Pak Prabowo Subianto. Perlukah sebetulnya secara personal.
Perlukah sebetulnya Pak Prabowo tampil di depan publik, Bang Kodari?
Menurut saya begitu. Menurut saya begitu. Jadi Pak Prabowo barangkali perlu tampil dalam sebuah momentum khusus untuk menyampaikan keprihatinannya dan komitmennya untuk memperbaiki situasi dan kondisi ke depan.
Tetapi itu juga tergantung kepada rancangan rancangan politik yang akan diambil.
Sekali lagi saya melihat bahwa figur penggantinya Edi Prabowo itu harus dipilih sedemikian rupa sehingga sinar terangnya tadi itu kemudian bisa menutupi kegelapan yang ditinggalkan, lubang gelap yang ditinggalkan oleh seorang Edi Prabowo.
Nah, Edi Prabowo ini juga kontrasnya dalam perjalanan sebagai menteri itu kerap dibandingkan, selalu dibandingkan dan bahkan berkonfrontasi dengan menteri KKP sebelumnya yang sangat populer di masyarakat, yaitu dengan Ibu Susi. Bu Susi.
Jadi ada dua Susi yang sangat terkenal di Indonesia. Pertama namanya Susi Susanti, yang kedua namanya Susi Pudjiastuti gitu.
Jadi begitu besar sebetulnya beban yang di.
Ditanggung oleh Pak Edi Prabowo ini ketika berhadapan dengan publik dalam konteks pengenalan harapan dan popularitas.
Jadi bisa dibayangkan betapa jomplangnya terobosan-terobosan yang dibayangkan dikenal oleh masyarakat pada zaman Bu Susi Pujiastuti dengan apa yang terjadi pada zamannya Edi Prabowo.
Kalau Bu Susi dikenal sebagai menteri yang berani.
Berani menenggelamkan kapal asing.
Nah, kalau Edi Prabowo ini kok terkenalnya belanja di negara asing.
Dengan orang korupsi. Ya, jadi ya kira-kira kalau bisa memang yang menggantikan Edi Prabowo ini ya tidak kalah populernya dengan Ibu Susi Pujiastuti.
Makanya pada titik itulah kemudian saya menyebut nama Sandiaga Uno.
Karena orang dengan tingkat popularitas setinggi Bu Susi itu nggak banyak.
Di Indonesia ini.
Dan di antara orang yang sepopuler Bu Susi itu di Partai Gerindra, hemat saya di luar Prabowo Subianto ya cuman Sandiaga Uno.
Dan barangkali sedikit di bawahnya adalah Fadli Zon.
Tapi dengan nuansa yang berbeda.
Oke, tapi begini Bang Kodari.
Masihkah kemudian Partai Gerindra punya bergaining position yang tinggi?
Punya nilai tawar yang masih tinggi setelah ini.
Oke, masih ya.
Tapi nama nama itu yang kemudian muncul.
Oke, katakanlah tadi ada sempat menyebut Sandiaga Uno, kemudian Fadli Zon.
Nah, kita elaborasi nanti ya Bang Kodari soal nama-nama ini.
Kenapa Anda kemudian memunculkan nama-nama tadi itu untuk menggantikan Pak Edi Prabowo?
Segera kembali sesaat lagi.
Posisi tawar untuk kursi Menteri KKP. Kenapa, Bang Kodari? Karena memang ini jatah alokasi kah atau apa? Betul. Pertama karena memang ini adalah jatah alokasi bagi Partai Gerindra ya. Kita tahu bahwa pemerintahan Pak Jokowi itu disokong secara politik oleh beberapa partai politik dan salah satu kaki utama menurut saya adalah Partai Gerindra ya, di luar PDI Perjuangan, Golkar dan seterusnya. Bahkan dalam kasus dalam konteks pemilu dan dalam konteks politik.
Pemerintahan dalam konteks katakanlah pembuatan kebijakan, lalu kemudian pembuatan undang-undang di parlemen, dan seterusnya.
Tetapi Prabowo dan Sandi Uno, rival Jokowi dalam Pilpres 2019, itu sama-sama berasal dari Partai Gerindra.
Dan bergabungnya Prabowo dan Gerindra ke dalam koalisi pemerintahan itu memberikan sinyal rekonsiliasi sekaligus dukungan politik yang besar.
Jadi dalam konteks Gerindra bergabung dalam pemerintahan itu dia bukan hanya pada level kaki politik secara katakanlah struktural, tetapi juga secara public opinion.
Dan itu punya pengaruh yang sangat signifikan terhadap konstelasi yang berkembang di
Jadi Anda bisa bayangkan begitu. Dan saya bisa membayangkan juga bahwa sebetulnya memang sebagian pendukung Prabowo Subianto itu pada hari ini kakinya sudah sama dengan Pak Jokowi.
Nah, memang masih ada sebagian yang betul-betul dari dalam tanda kutip spesies berbeda itu nggak bisa bergabung gitu loh.
Karena mungkin alam kehidupannya, ekosistemnya terlalu berbeda gitu, habitatnya terlalu berbeda, jadi kemudian tidak bisa bergabung begitu.
Termasuk Fadli Zon misalnya yang tadi Anda sebut Bang Kodari sebetulnya bisa berpotensi menjadi calon penggantinya Edi Prabowo.
Ya, saya pribadi sangat ingin supaya Bung Fadli Zon masuk ke dalam kabinet ya.
Pertama, teman kuliah saya di
Universitas Indonesia, kira-kira begitu ya. Asik juga sih tambah satu menteri lagi yang ada di dalam kabinet gitu.
Tetapi sebetulnya yang paling menarik adalah karena Fadli Zon selama ini adalah orang yang paling vokal, salah satu yang paling vokal gitu ya.
Dalam mengkritik pemerintahan Pak Jokowi.
Dan akan sangat menarik kalau melihat sang vokalis ini kemudian duduk di kursi yang selama ini dia kritisi, katakanlah begitu.
Jadi sangat menarik untuk melihat.
Perbedaan atau kinerja seorang Fadli Zon dalam baju legislatif dan baju eksekutif.
Menurut saya akan sangat-sangat berbeda.
Secara show juga mungkin menarik ya Bang Kodari.
Tapi secara realita menurut saya agak sulit ya.
Karena Prabu Fadlizon saya lihat itu sudah diberikan dalam tanda kutip job description tertentu.
Yaitu untuk mengentertain atau untuk merawat dukungan dari spesies yang tadi.
Spesies yang berbeda tadi.
Yang tidak bisa pindah ke lain hati tadi.
Jadi ya kalaupun tidak bisa pindah ke lain hati ya nggak apa-apa.
Yang penting bisa tetap dirawat dukungannya.
Bagaimana pada pilpres dalam pemilu 2024 yang akan datang tetap milih Gerindra, katakanlah begitu.
Tetap mendukung Prabowo, katakanlah begitu.
Walaupun selama periode 2019-2024 Prabowo berada dalam satu kubu atau pemerintahan dengan
Dengan Pak Jokowi.
Jadi itu membuat seorang Fadli Zon agak sulit bergeser dari posisi legislatif yang bebas mengkritik.
Kemudian dalam tanda kutip ya apa namanya konfrontasi.
Dan kemudian pindah kapling ke dalam eksekutif dan ya artinya ganti baju dan bisa dicap menjadi sudah menjadi cebong, katakanlah begitu.
Oke, kalau Sandiaga Uno.
Sandiaga Uno bagaimana Bang Kodari?
Sandiaga Uno itu amat sangat menarik karena ya dia tidak mendapatkan, dia selama ini tidak mendapatkan tugas untuk katakanlah.
Oke, ini putri kesayangan mau ikut tampil juga ini.
Bang ya, nggak apa-apa silakan.
Jadi karena apa selama ini.
Sana dulu.
Iya, diam aja, diam aja.
Karena selama ini Sandiaga Uno tidak berposisi untuk bisa.
Mengkritik pemerintahan, ya itu yang pertama.
Fadlizon, siapa Sandiaga Uno.
Memiliki pendukung dan fans sendiri sebetulnya begitu.
Jadi menurut saya sih sebetulnya kalau nanti kemudian Pak Sandi Uno bergabung dengan Pak Jokowi.
Maka kemudian popularitas pemerintahan ini bisa meningkat.
Bisa meningkat begitu.
Oke, nah ini masih ada yang mau in frame ini Bang Kodari.
Sudah bisa kita lanjutkan, Bang Kodari?
Baik, baik, baik.
kita lanjutkan lagi ya bang dari ya
Bagi sebagian kalangan, apalagi mereka kemudian yang punya concern di bidang kelautan dan perikanan.
Berharap begitu ya, tidak lagi kursi KKP ini diisi oleh orang orang partai politik.
Nah, ini bagaimana Bang Kodari?
Ya tergantung kepada Pak Jokowi mau melakukan perubahan ini.
Apakah cuma satu saja KKP atau dibarengi dengan reshuffle secara menyeluruh ya.
Kalau secara menyeluruh maka kemudian akan menjadi apa namanya menjadi rumit kalau dia harus diganti dengan posisi partai yang lain gitu loh. Karena ia
Sekali lagi ini adalah merupakan sebuah bentuk dukungan politik yang bersifat apa ya, nggak bisa dikunci lah diberikan kepada partai politik yang lain gitu.
Bang, terakhir Bang Kodari.
Nasib koalisi bagaimana setelah ini?
Apakah ini akan menjadi cobaan, tantangan, atau tetap bisa berjalan lagi seperti biasa?
Nah, tergantung kacamatanya ya.
Apakah kemudian apa yang terjadi di Pak Edi Prabowo ini merupakan sesuatu yang berdiri sendiri?
Artinya bagian dari kesalahan pribadi.
Atau misalnya ada yang mengembangkan ini sebagai sebuah.
Katakanlah jebakan politik dan seterusnya.
Dan di situ kemudian katakanlah misalnya koalisinya Pak Jokowi ini terlibat misalnya begitu.
Semua kemungkinan bisa terjadi dan kita kan masih harus menunggu bagaimana pembuktian dari KPK ya, katakanlah begitu.
Tetapi hemat saya sih sejauh ini hubungan pribadi Pak Jokowi dengan Prabowo itu masih sangat kuat.
Dan dalam konteks seperti itu maka kemudian sebetulnya kuncinya ada di beliau berdua inilah.
Ya, dari hati ke hati.
Dan saya kira Pak Jokowi.
Memahami bahwa situasinya ini tidak mudah bagi Pak Prabowo.
Jadi bukan hanya masalah kepartaian lah ini.
Ini ada masalah personal juga dengan Pak Edi Prabowo.
Dan ya sejauh pembicaraan itu berlangsung antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Menurut saya sih tidak akan mengganggu jalannya pemerintahan secara keseluruhan ya.
Apa pernyataan dari Sekjen Gerindra ini yang meminta maaf secara langsung kepada Presiden dan juga Wapres?
Dan juga para kabinet di Indonesia Maju.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Insinyur Haji Joko Widodo.
Yang terhormat Wakil Presiden Republik Indonesia, Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Serta seluruh anggota Kabinet Indonesia Maju.
Kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya atas kejadian ini.
Kami percaya sepenuhnya kejadian ini tidak akan mengganggu proses pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Kami berharap seluruh kegiatan pemerintahan tetap berjalan sebagaimana biasa.
Ada tanggapan Bang Kodari dari pernyataan-pernyataan yang sudah disampaikan oleh Sekjen Gerindra Ahmad Muzani?
Saya kira pernyataan Pak Muzani itu mencerminkan penyesalan yang sangat dalam ya.
Dari Partai Gerindra terhadap apa yang terjadi.
Jelas-jelas meminta maaf kepada Pak Jokowi, kepada Pak Maruf Amin.
Dan menurut saya ini adalah pesan.
Bukan hanya dari Mujani sebagai sekjen.
Tapi merepresentasikan suara Prabowo Subianto pribadi dan suasana kebatinan yang terjadi di Partai Gerindra.
Ya kira-kira mengatakan bahwa ini juga mereka kaget.
Luar biasa saya kira ya dengan apa yang terjadi di KKP ini.
Dan ya saya kira balik lagi tadi bahwa dengan melihat situasi dan kondisi yang ada.
Saya pribadi belum melihat bahwa akan ada reshuffle besar besaran dalam waktu dekat.
Dan karena itu pergantian.
Hanya akan dilakukan di KKP.
Dan kembali lagi bahwa itu ujungnya kembali ke Partai Gerindra.
Jadi tantangan bagi Partai Gerindra adalah menemukan orang yang paling tepat untuk menggantikan posisi Edi Prabowo.
Dan kalau boleh saya tambahkan dan sarankan.
Bahwa siapa pun itu orangnya terlepas dari pertimbangan A, B, C, D, dan seterusnya.
Salah satu yang harus dipertimbangkan adalah bahwa orang ini harus cukup populer.
Dan istilahnya garansi tidak akan korupsi begitu ya.
Dan saya lagi-lagi menyebut dengan
Berat hati Sandiaga Uno karena dia konglomerat.
Nggak perlu duit lagi untuk beli barang-barang mewah.
Sudah selesai dengan urusan begitu gitu ya. Ya, oke.
Dan dengan popularitas itu maka kemudian.
Ya sinarnya itu bisa mengusir sinar gelap yang warna gelap yang ditinggalkan oleh Edi Prabowo sebagai Menteri KKP sebelumnya.
Kita lihat nanti bagaimana Bang Kodari dinamika politik ke depan.
Apakah nama-nama yang tadi Anda prediksi betul akan menduduki
Kursi Menteri KKP atau justru.
Sayang sekali tadi Ferry Juliantono tidak muncul.
Karena posisinya itu sebetulnya pertama ya.
Wakil ketua umum.
Tinggi juga begitu.
Berpotensi dimajukan calon menteri.
Yang kedua sebetulnya latar belakang Pak Ferry ini dekat juga dengan tema-tema pertanian, perikanan, pangan ya.
Cuman mohon maaf Bang Ferry, saya selama ini agak lupa karena Anda lama nggak nongol nih setelah Pilpres.
Sebetulnya Ferry Juliantono juga layak dan pantas untuk dikalkulasikan. Gitu.
Ya, memang tadi diskusi ini seharusnya dilengkapi dengan Bang Ferry Juliantono, Wakil Ketua Partai Gerindra.
Tapi tidak ada kabar lagi kemudian ketika program ini berlangsung.
Mudah-mudahan sedang dipanggil untuk diaudisi sebagai kemungkinan calon menteri KKP.
Bang, kita lihat bagaimana perkembangan ke depan.
Terima kasih banyak Bang M. Kodari sudah berbagi perspektif dengan Prime News pada malam hari ini.
Terima kasih banyak.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi yang lain.
Tetaplah bersama kami.